Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pagi hari ini saya datang ke stasiun MRT.
Dalam rangka untuk memastikan bahwa mulai hari ini.
Akan digelar oleh TNI dan Polri.
Pasukan untuk berada di titik-titik keramaian.
Dalam rangka mendisiplinkan, lebih mendisiplinkan.
Masyarakat agar mengikuti protokol kesehatan.
Sesuai dengan PSBB.
Akan digelar di 4 provinsi dan 25 kabupaten kota.
Sehingga kita harapkan kedisiplinan yang kuat.
Dari masyarakat akan semakin terjaga.
Dan kita harapkan nantinya dengan dimulainya.
TNI dan Polri ikut secara masif mendisiplinkan.
Masyarakat ini menyadarkan masyarakat.
Mengingatkan masyarakat, kita harapkan.
Kurva dari penyebaran COVID ini akan semakin menurun.
Kita melihat bahwa R0 dari beberapa provinsi.
Sudah di bawah 1 dan kita harapkan akan semakin.
Hari semakin turun dengan adanya digelarnya.
Pasukan dari TNI dan Polri di lapangan secara masif.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya biar di